Sejumlah atlet asal DKI Jakarta yang meraih prestasi pada SEA Games ke-31 Vietnam.
Dapat penghargaan dari penjabat Gubernur DKI Jakarta, Heru Budi Hartono pada Rabu siang.
Tidak tanggung-tanggung, total bonus yang diberikan kepada para atlet tersebut mencapai 9,5 miliar rupiah.
Atlet asal DKI Jakarta yang berlaga pada SEA Games ke-31 Vietnam.
Mendapat apresiasi langsung dari penjabat Gubernur DKI Jakarta, Heru Budi Hartono.
Didampingi Ketua DPRD DKI Jakarta, Prasetyo Edi Marsudi, Heru secara simbolis memberikan bonus berupa uang.
Kepada atlet DKI Jakarta yang telah mengharumkan nama Indonesia di kancah internasional.
Bonus tersebut di antaranya diberikan kepada atlet Harvey Hubert Marcelo dari cabang olahraga selam Umi Fisabilillah.
Dari cabang catur dan Nurul Sofia dari cabang menembak. Kalau aku sendiri kan kuliah waktu itu, ya mau nggak mau sih harus meninggalkan kuliah juga sih, maksudnya izin gitu loh. Oh, tapi nggak sampai berhenti.